Tapi saya ingin tahu dulu soal peremajaan ini Pak Masdes. Secara teknis perdanya sudah ada, tapi teknis bentuk peremajaan dari bus-bus Metro Mini, Kopaja ini akan bagaimana yang diatur oleh Dishub DKI Jakarta?
Jadi memang sebagai bentuk pelaksanaan dari Perda 5 tahun 2014 tentang transportasi ya, yang mana di dalamnya antara mengatur mengenai batas masa pakai atau orang lebih sering terkenalnya batas usia kendaraan.
Jadi memang kita di DKI Jakarta ini untuk usia angkutan umum dalam hal ini bus angkutan umum itu dibatasi maksimum 10 tahun.
Nah, oleh karenanya sejak mulai dari tahun 2015 persisnya itu sudah mulai.
Ada proses integrasi bertahap untuk peremajaan itu.
Waktu itu kebetulan untuk contoh untuk yang kategori bus sedang seperti Metro Mini, Kopaja, Kontas Bima, Kopami, dan Mitra itu waktu itu yang siap baru satu badan usaha yaitu Kopaja.
Jadi sejak tahun 2015 akhir itu mereka sudah menjadi mitra Pemprov DKI melalui Transjakarta, kita kerjasama kontrak rupiah kilometer.
Oh, itu baru Kopaja saja ya?
Sekarang sudah kelima-limanya pada.
Dasarnya sudah bersedia dan setengah dalam proses menuju juga berintegrasi.
Jadi memang Pemprov akan mengajak perusahaan-perusahaan yang membawahi Kopaja, Metro Mini, mungkin Kotas Bima ini untuk bergabung ke Transjakarta begitu Pak?
Maksudnya masuk ke jalur busway-nya ya.
Kalau operasionalnya itu bisa masuk jalur Transjakarta, bisa juga dia mix.
Ada kalanya ada segmen yang di luar jalur Transjakarta.
Tapi intinya kita ingin mengajak memberdayakan semua operator.
karena sejak tahun dua ribu lima belas ada beberapa perusahaan yang dianggap sebagai perintis perintis angkutan umum di jakarta

Jadi mereka adalah sebenarnya perintis-perintis angkutan umum di Jakarta yang melayani warga negara, warga Jakarta khususnya untuk angkutan dalam kota.
Untuk itu kemudian memang harus diremajakan supaya memenuhi standar paling tidak yang ada saat ini ya.
Jadi secara usia nanti maksimal 10 tahun.
Dan mereka bukan hanya mengganti fisik unit kendaraannya, tapi secara manajemen dan operasional juga itu sudah ada pembaharuan.
Yaitu dengan berkontrak operasional dengan pemerintah.
Itu wajib atau sebuah tawaran, Pak?
Tapi kalau mereka tidak sampai dengan batas waktu yang ditentukan, mereka tidak bisa, tidak bersedia bergabung.
Mereka pasti akan tersingkir dengan sendirinya.
Karena memang Transjakarta sudah mulai masuk, jalurnya sudah mulai banyak.
Dengan kenyamanan, harga yang cukup relatif murah.
Sekarang sudah kurang lebih 170 trayek dalam sistem layanan kita yang baru ini.
Untuk angkutan umumnya sendiri ini Pak Mas Des, untuk metro mininya, kendaraannya, begitu ya, Kopajanya.
Ini memang yang harus 10 tahun ya usianya ya?
Kalau kemudian misalnya begini, kan kadang-kadang supirnya suka merasa umurnya tua tapi mesinnya masih oke.
Nah itu gimana tuh Pak Pasdes?
Tetap harus diganti.
Jadi kita.
Batasi sesuai peraturannya.
Sudah kita tetap bersama dalam peraturan daerah.
Maksimal 10 tahun.
Jadi sebenarnya di peremajaan yang baru ini mereka juga pada dasarnya pada bersedia.
Oh, responnya positif ya Pak ya?
Jadi dari sekarang ini dari kelima operator bus sedang itu yang kategori dengan Metro Mini.
Ini sekarang sudah empat itu sudah mengajukan harga penawaran.
Dan sekarang sedang kita proses katalog elektronik.
Jasa rupiah kilometer.
Jadi mereka nanti akan dibayar sekian ribu rupiah per kilometer untuk tiap jasa layanan yang mereka laksanakan.
Tapi memang diajak untuk bergabung ke dalam sistem Transjakarta.
Kalau untuk drivernya Pak, ini bagaimana?
Ini yang kemudian juga mungkin karena mungkin informasinya juga ada yang belum tahu begitu kan.
Ada mungkin driver merasa khawatir kehilangan pekerjaan.
Seperti apa Pemprov mencoba untuk mengakomodir itu?
Kesempatan yang baik ini sekalian kami sampaikan kembali juga kepada khusus kepada driver ya.
Sebenarnya ini momentum untuk meningkatkan kesejahteraan mereka selaku pramudi.
Sebagai contoh gambaran.
Pramudi atau pengemudi layanan dengan bus sedang ini dalam sistem kontrak dan pemerintah ini mereka digaji 2 kali UMP DKI.
Sekarang satu kali UMP DKI 3.900.000.
rupiah sekian.
Hampir 4 juta.
Artinya kalau mereka masuk dalam sistem ini, kurang lebih mereka 7,8 juta itu mendapatkan per bulan.
Gaji tetap ya?
Memang dalam pelaksanaannya ini nanti bisa diatur oleh manajemen wadahnya.
Jadi tapi yang jelas maksud saya bisa saja ada uang harian yang disampaikan.
Biasanya operator seperti itu.
Maksudnya tidak semua nilai itu dibayarkan di.
Awal bulan semua.
karena kan mereka juga perlu operasi dengan harian
Tapi intinya totally income yang harus mereka dapat itu tidak boleh kurang dari dua kali UMP.
Pak Mas Des, perdanya sudah lama, tapi kenapa baru hari ini agak mulai digalakan lagi?
Semangat untuk peremajaan ini, kenapa Pak?
Ada beberapa hal.
Pertama saat itu memang waktu itu jumlah mereka kurang lebih bisa sampai 3.000 ya.
Semua operator nih, 3.000 armada.
Persen itu adalah usianya sudah tidak memenuhi, sudah di atas 10 tahun.
Artinya kalau memang pada saat itu cut off langsung semua serentak, itu juga layanan di lapangan akan.
bingung maksudnya akan nanti jalan jalan nggak bisa pergi
Yang biasa naik mana? Saya biasa naik 69 kok nggak ada.
Jadi kedua, kapasitas produksi APM.
Jadi unit unit kendaraan ini kan diproduksi oleh APM, agen pemegang merek.
Ya, itu juga kapasitas produksi di pabrikan itu terbatas.
Tidak bisa sekaligus langsung dalam sekian bulan.
Atau satu mengganti langsung turun 3.000 armada, nggak bisa.
Jadi ada beberapa pertimbangan itu juga, oleh karena sekarang kita lakukan secara bertahap.
Dan tahapan itu waktu itu kita toleransi 3 tahun.
Dan kebetulan akhir tahun 2018 yang lalu sudah selesai.
Jadi tahun ini sebenarnya tidak ada perpanjangan izin.
Jadi kalau kita lihat di lapangan itu yang masih beredar itu pada dasarnya hanya sisa-sisa berapa bulan lagi mereka ini akan berakhir.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.